Presiden Joko Widodo kembali mengingatkan rakyat Indonesia untuk tetap tenang dan menghargai proses hukum di Indonesia.
Hal tersebut merupakan tanggapan Presiden atas penetapan status tersangka Gubernur nonaktif Basuki Cahayapurnama atau Ahok pada Rabu kemarin.
Presiden menegaskan tidak akan mengintervensi proses hukum Ahok.
Kita semuanya harus menghormati proses hukum yang sekarang ini sedang dijalankan oleh Polri.
Jangan ada yang menekan-nekan, jangan ada yang mencoba untuk mengintervensi, biarkan Polri bekerja sesuai dengan aturan hukum yang ada.
Kita harus menghormati apa yang telah dilakukan oleh Polri.